Oh, salah kamar dah.
Kamu yang namanya Baja?
Kok mirip ya sama...
Lo mau bilang muka gue mirip pemain sinetron kan?
Cuma gue sih nggak mau sombong.
Maaf banget ya.
Ih, kamu tuh narsis banget sih, Ja.
Mana ada pemain sinetron yang butek kayak kamu.
Apa benar dia ini bukan dokter Panji?
Tapi kok dari postur tubuh dan wajahnya,
Kenalin ini temen aku, Baja.
Taruh di mana ini ya?
Aja sekalian.
Kalau diperhatiin terus.
Kenapa ya orang ini makin mirip sama ibunya Mbak Melia?
Jangan-jangan orang ini emang bukan Bu Widya.
Tapi dia benar-benar Bularas.
Saya salah ya, Pak? Oh.
Nggak apa-apa.
Nggak masalah kok.
Saya cuma teringat sama.
Seseorang yang sudah saya anggap seperti kakak saya sendiri.
Mirip banget sama ibu.
Sepertinya nama itu.
Dekat sekali dengan saya.
Saya tidak bisa mengingat.
Sudah tua begini.
Jadi agak susah mengingat sesuatu.
Jangan-jangan orang ini emang bukan Bu Widya.
Tapi dia benar-benar Bularas.
Makasih banget mau datang ke sini.
Jenguk om gue, cuma sayang.
Ya udah nggak apa-apa.
Kan kita juga bisa besok lagi datangnya.
Ya, itu dia.
Masa sih orang ini bukan dokter Panji?
Mau nanya sama dokter Panji.
Kan.
Obat kamu itu.
Ya udahlah, San.
Kita nggak usah ke ruangannya dokter Panji lagi.
Kan belum tentu dokter Panji ada di sana.
Kalau gitu kita telepon aja.
Kalau Aksan telepon aku.
Handphone aku pasti langsung bunyi.
Dan penyamaran aku pasti terbongkar.
Handphone dokter Panji ketinggalan.
Mana bunyi terus lagi tuh.
Kenapa nggak bunyi ya?
Handphone aku kan tadi ketinggalan.

Ya udahlah, nggak apa-apa, besok-besok aja nanyanya.
Aku nggak tahu siapa yang ada di dalam makam ini.
Tapi sekarang cuma di sinilah aku bisa menumpahkan masalah aku.
Tinggal hitungan hari lagi aku akan menikah dengan Indira.
Tapi aku nggak tahu kenapa aku tetap yakin kalau dia itu bukan Indira yang aku cintai selama ini.
Dia itu seperti orang lain.
dan aku sama sekali tidak tahu
Nggak memiliki perasaan apa-apa sama dia.
Aku
Indira? Kamu Indira? Za, maafin aku ya.
Aku udah gak bisa ada di samping kamu lagi.
Kita udah gak bisa bersama lagi.
Jadi aku minta tolong ya sama kamu.
Tolong jagain kembaran aku ya.
Dan bimbinglah dia.
Jadi yang mau menikah sama aku itu Nafa.
Riza, itu nggak penting, Za.
Yang penting sekarang kamu mau ya.

Sayang sama kembaran aku, Za.
Aku mau.
Mau hati dia terbuka.
Dan aku yakin.
Pasti kamu bisa ngelakuin itu.
Karena cinta kamu itu begitu besar.
Dan hati kamu juga begitu besar, Za.

Aku mau mata dia terbuka.
Aku mau hati dia terbuka, Za.
Jadi tolongin aku ya, Za.
Apa jangan-jangan ini makam Indira?
Apa yang datang tadi itu Indira?
Jadi benar kamu yang ada di dalam sini.
Bu Laras masih hidup?
Eh, kamu Nen.
Ngapain Mbak datang ke sini?
Kalian berdua itu nggak berhak ya menghalangi saya untuk ketemu sama Aida.
Aida itu sudah mengganggu anak saya.
Dia udah bikin anak saya jadi pembangkang.
Kalian berdua itu emang bodoh.
Terutama kamu, Nek.
Kamu percaya aja kalau Aida itu anak kamu.
Aida itu bukan anak kamu.
Tahu nggak kamu?
Untuk seorang ibu yang kurang ajar dan gak sopan seperti Mbak.
Wajar kalau anak Mbak suka membangkang.
Mbak mendingan pergi dari sini.
Sebelum warga
Kampung ngumpul untuk gebukin Mbak.
Tante Nena, ini ada apa ribet-ribet di sini?
Kalau ibu mau ketemu sama Aksan.
Lebih baik ibu temuin Aksan sendiri.
Nggak usah bikin keributan di rumah saya.
Saya ke sini bukan mau ketemu sama Aksan.
Saya memang mau mencari.
Kamu bilang sama mereka.
Kalau kamu itu bukan anaknya Pak Surya dan Neng.
Tes itu palsu kan?
Tes itu nggak cocok kan?